Menjelang Idul Adha, pemerintah Provinsi DKI Jakarta akan menertibkan penjual hewan kurban.
Hal itu dilakukan agar tidak ada lagi penjual yang berdagang di sembarang tempat dan mengganggu arus lalu lintas.
Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan Minggu siang memberi imbauan kepada warga untuk menaati peraturan untuk tidak berjualan hewan kurban di trotoar jelang Idul Adha.
Anies juga akan menginstruksikan jajarannya untuk menertibkan penjual hewan kurban yang masih melanggar peraturan.
Suaranya bang, masuk bang. Suaranya semua bang. Bisa gimana? Ya.
Bagi para wali kota, camat, dan lurah akan melakukan penertiban, penjualan dilakukan di lahan-lahan, tapi bukan di trotoar dan di pinggir jalan.
Karena itu saya menghimbau kepada semuanya untuk mengikuti aturan ini dan nanti wali kota, camat, dan lurah akan melakukan penertiban.